Dan kita telah bergabung dengan anchor CNN Indonesia Alfian Raharjo yang saat ini berada di Madinah, Arab Saudi.
Ya, selamat pagi Alfian. Kalau kita bicara mengenai para jemaah calon haji, kalau tadi di liputannya sudah banyak sekali melakukan aktivitas dari pagi.
Lalu bagaimana kondisi para jemaah haji calon di sana? Apakah memang aktivitas sudah dilakukan dari pagi?
Dan apa saja agenda pada hari ini yang biasa dilakukan oleh para calon jemaah haji?
Ya, selamat pagi Yuda dan juga Dea. Memang tadi sholat subuh berlangsung pada pukul 4 lebih 2 waktu Madinah.
Dan sejam atau bahkan 2 jam sebelumnya banyak para jemaah yang sudah mulai datang memadati kompleks Masjid Nabawi untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah.
Dan bisa kita lihat bersama tadi melalui tayangan sebelumnya yang disampaikan.
Ketika sholat subuh selesai, maka ribuan jemaah sudah akan keluar dari kompleks masjid karena akan bergantian untuk bagi jemaah wanita akan segera memasuki kompleks masjid untuk berkunjung ke Raudhah.
Dan meskipun sebenarnya para jemaah laki-laki atau pria masih diizinkan untuk berada di dalam, tapi memang kapasitasnya tidak bisa terlalu banyak karena memberikan kesempatan bagi para jemaah wanita untuk bisa masuk ke kawasan Raudhah.
Dan setelah sholat subuh berjamaah.
Biasanya para calon jemaah calon haji ini banyak yang sudah kembali ke penginapan atau bahkan berjalan-jalan berkeliling untuk sekedar mencari sarapan pagi begitu.
Dan saya saat ini tepatnya berada di pelataran sebelah barat Kompleks Masjid Nabawi.
Dan biasanya ini adalah tempat yang paling ramai dikunjungi para jemaah calon haji Indonesia.
Terutama karena memang di sini kita bisa memberi makan sejumlah burung merpati yang.
Banyak terdapat di kawasan ini.
Dan di belakang saya, kalau bisa saya, sayangnya tidak begitu terlihat di sini.
Ratusan bahkan ratusan merpati itu berkumpul untuk menunggu diberi makan oleh para calon jemaah haji atau warga yang memang sengaja menghabiskan waktu datang ke pelataran sebelah barat di Kompleks Masjid Nabawi ini.
Ya, Alfian, bagaimana dengan cuaca di sana?
Karena kita tahu cuaca menjadi faktor penting apalagi kalau berbicara soal kesehatan ya.
Dengan agenda yang padat tentunya kondisi cuaca ini menjadi penting untuk diketahui.
Baik Dea, memang cuaca kalau kita tak ketahui belakangan ini suhu agak sedikit lebih tinggi jika dibandingkan beberapa hari sebelumnya.
Belakangan ini suhu sudah mencapai kisaran 41 bahkan sampai 43 derajat Celcius.
Dan ini tentu saja menjadi tantangan tersendiri bagi para jemaah calon haji untuk berada di sini.
Meskipun kita tahu Indonesia adalah negara tropis, tapi biasanya panasnya tidak sampai sekitar 40.
empat puluh dua bahkan empat puluh tiga derajat celcius
Jadi ini mungkin menjadi tantangan tersendiri.
Dan diharapkan sehingga para jemaah calon haji untuk bisa menjaga stamina karena nanti puncak haji baru akan berlangsung beberapa hari ke depan.
Sebelum para jemaah calon haji dari Madinah ini akan bergerak ke Makkah.
Kemudian mereka akan melakukan wukuf di Arafah di sana.
Dan memang selama wukuf itu adalah tantangan tersendiri bagi jemaah calon haji.
Karena memang berada di lapangan luas, meskipun kita berada di tenda dan di bawah di tenda dan di apa namanya di sebuah lapangan.
Cukup luas. Tapi saya yakin sejumlah PPIH atau petugas haji sudah memberikan informasi sebaik-baiknya kepada calon jemaah haji, kepada jemaah calon haji ini untuk menjaga staminanya.
Kemudian tidak terlalu lama beraktivitas di luar ruangan.
Karena jangan sampai sebelum puncak haji para jemaah calon haji ini sudah kondisinya.
Atau stamina-nya sudah drop sehingga akan nantinya akan mengganggu pelaksanaan puncak ibadah haji.
Baik, Alfian Raharjo, terima kasih untuk laporan langsung dari Mekah ya Madinah.
Nanti coba selalu memberikan informasi meskipun cuaca tadi panas tapi tetap semangat.
Dan semoga ibadahnya terus berjalan dan lancar sampai nanti pada puncak haji.